Saudara, cuaca di Jakarta menunjukkan gelombang panas yang menyebabkan kondisi panas berada di suhu maksimum lebih tinggi dibandingkan biasanya.
Bagaimana warga Jakarta beradaptasi dengan suhu yang makin panas ini? Berikut liputannya untuk Anda.
Cuaca panas di Jakarta yang suhunya makin meningkat dibandingkan biasanya.
Membuat mahasiswa asal Jakarta ini bernama Riko gerah karena tak kuat menahan panas.
Ia bercerita, ketika suhu di Jakarta semakin panas, hal ini tentu mengubah kebiasaan Riko ketika di rumah.
Di antaranya, mandi menjadi lebih sering, keluar rumah menggunakan pakaian tertutup,
Memakai krim wajah pelindung matahari atau sunscreen.
Hingga menyalakan air conditioner atau AC dan kipas angin secara bersamaan.
Cuaca panas membuat ia tidak ingin beraktivitas di luar rumah.
Dan memilih beraktivitas di dalam rumah meskipun suhu di dalam rumah juga panas.
5 hari ke belakang ya, saya tuh ngerasa kayak Jakarta tuh.
Terkadang tuh suka malas aja sih keluar. Karena cuaca juga panas kan.
Gimana kalau cuaca panas kayak gini nih? Kamu jadi aktivitasnya males keluar rumah?
Atau lebih sering di dalam rumah ini?
Saya tuh malas, jadinya malas keluar rumah.
Malas keluar rumah sama kadang kalau keluar itu.
Diajakin sama teman ini sih malas aja.
Bahkan karena panasnya cuaca Jakarta,
Warga pun menggunakan pendingin ruangan yang sebelumnya terbiasa mengatur suhu ruangan pada 20 derajat Celcius.
Kini harus menurunkan suhu lebih rendah lagi.
Tak hanya itu, warga juga mempersiapkan air mineral dan tabir surya ketika akan beraktivitas di luar ruangan pada siang hari.
Ini emang lagi panas banget sih. Pokoknya kalau ke mana-mana, bahkan kadang kalau.
Di mobil aja kan udah AC-an gitu ya, itu masih kerasa banget, panas banget sih emang akhir-akhir ini.
Aku kalau sekarang biasanya kalau siang doang ya nyalain AC.
Malam ini sekarang aku masih sering nyalain AC kadang, karena kalau enggak pasti keringetan, pasti basah semua.
Suhunya over ya, hampir 3 berapa itu, lumayan panas, bikin di kulit itu wah gosong, nggak enak.
Nah, itu rasanya mulai kapan, minggu ini kah atau?
Sementara itu, Prakirawan BMKG menyebut Indonesia baru bisa masuk fase gelombang panas.
bila suhu naik 5 derajat dari rata-rata normal setidaknya selama 5 hari berturut-turut.
Sejauh ini, Indonesia masih berada pada temperatur 35 hingga 37 derajat Celcius.
Ya, berdasarkan pantauan BMKG bahwa untuk Jakarta beberapa belakang hari ini memang pagi terasa terik.
Dan beberapa wilayah Jabodetabek, potensi hujan ringan sedang.
Cenderung lebat walaupun singkat, terjadi di siang menuju malam hari.
Mungkin kalau bagi perhitungan kami cenderung masih normal.
Karena kita memasuki peralihan musim dari hujan ke kemarau di awal Mei.
Di mana hujan juga masih cenderung terjadi posisi banyak di siang dan sore.
Dan disertai kilat petir, waspada ada angin kencang dan hujan es.
Tapi kalau kita pantau juga kejadiannya intensitasnya juga masih relatif banyak relatif hujan.
Jadi masih cenderung wajar untuk di bulan awal Mei.
Di mana kalau BMKG telah mempublis bahwa potensi musim kemarau di wilayah Indonesia sebagai besar.
Khususnya untuk wilayah Jawa cenderung banyak di Mei Dasarian 2.
Atau mungkin akhir Mei atau awal Juni di beberapa tempat seperti itu, Mas.
Walaupun Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menyebut perubahan cuaca tak menentu di wilayah Jakarta dan sekitarnya sebagai hal wajar.
Karena Indonesia masuk dalam masa peralihan musim hujan ke kemarau.
BMKG juga mengimbau masyarakat yang melakukan aktivitas di luar ruangan untuk selalu menggunakan tabir surya setiap 2 jam untuk melindungi kulit.